Komisi Perlindungan Anak Indonesia menganggap hukuman 10 tahun penjara bagi pelaku anak dalam kejahatan seksual dan pembunuhan di Bengkulu sudah tepat.
Meski bertentangan dengan keinginan keluarga korban yang meminta hukuman lebih berat.
Yang berikut ini perbincangan koresponden CNN Indonesia ada Mardika Utama dengan Komisioner KPAI Erlinda Iswanto.
7 dari 14 pelaku kejahatan seksual dan pembunuhan terhadap korban YN di Kasibun, Provinsi Bengkulu ini.
Sudah akan menghadapi vonis pada hari Selasa depan dengan tuntutan jaksa hukuman selama 10 tahun penjara.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Komisioner Komisi Perlindungan Anak Indonesia, Erlinda.
Dan Anda menyatakan sebelumnya bahwa hukuman 10 tahun penjara ini sudah dianggap layak karena sesuai dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Namun ini sangat bertentangan dengan keinginan publik ataupun juga keluarga korban yang menginginkan hukuman lebih besar lagi terhadap para pelaku.
Seperti apa Anda?
Ya, yang pasti ini semua kan amanah dari Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2012 bahwa sistem peradilan pidana anak mengatakan.
Anak butuh untuk diberikan kesempatan untuk memperbaiki diri.
Anda sudah bertemu dengan para pelaku dan keluarganya.
Sebenarnya perilaku apakah sebenarnya yang ada pada mereka? Apakah benar hanya murni karena faktor minuman keras atau ada faktor lain yang justru lebih dominan?
Assessment yang kemarin dilakukan oleh kami, mereka-mereka ini terpapar pornografi dan cukup lama dan
Diawali oleh orang dewasa yang tidak bertanggung jawab, yang mencekoki mereka dengan VCD porno, sesuatu yang porno, dan mereka akhirnya ya mereka adiksi dan mereka selalu melakukan hal yang demikian.
Nah, di sini kami inginkan bahwa jalankan amanah Undang-Undang SPPA dan ini akan menjadi suatu bencana besar bagi kita jika pelaku usia anak ini tidak direhabilitasi.
Sementara itu terkait dengan 5 pelaku dewasa lain yang sudah tertangkap.
Berkasnya akan segera dilimpahkan ke kejaksaan atau akan segera disidangkan di pengadilan tak lama lagi.
Sementara dua orang dewasa lainnya yang masih buron saat ini masih dalam pengejaran kepolisian.